Kenapa begini-begini? Nggak ada. Emang ada papa begitu? Nggak ada kan? Masa? Nggak ada. Ada buktinya. Apa? Aku.
Udah mandi tuh, Rena. Ayo mau.
Mandi. Mama aja suruh papa mandi. Sana mandi sana. Kok jadi ngusir? Enggak, bukan ngusir.
Kan kamu sendiri yang bilang dari luar banyak kumannya, mandi sana. Iya, tunggu bentar, baru duduk.
Masih sama Nino. Masih istri sah Nino. Jadi Keisha anak Nino. Enggak. Keisha anak saya.
Waktu itu, hubungan Elsa dan Nino itu sedang ada masalah. Ya.
Berarti bisa jadi aja kan, Om? Kalau mereka sudah tidak berhubungan lagi. Kamu jangan mencari celah, ya.
Keisha bukan anak kamu. Dia anak Nino. Paham kamu?
Mungkin secara hukum.
Keisha memang anak Nino. Memang anak Nino.
Saya ayah kandungnya.
Terus salah saya di mana? Kalau saya ingin mendekati anak saya sendiri. Kita
Saya itu daddy-nya Keisha.

Reina.
Aldebaran sudah punya Askara.
Kenapa saya nggak bisa memiliki Keisha?
Kamu gak bisa memiliki dia.
Dia bukan anak kamu.
Paham gak sih?
Ini bukan permintaan.
Ini perintah dari saya.
Ada apa, Pak Riki?
Saya lagi nggak pengen diganggu.
Aman kok, aman semuanya.
Sesuai instruksinya Pak Al.
Tolong awasin Ricky terus ya.
Saya nggak mau Ricky mendekati siapa pun.
Cucu saya, menantu saya, anak saya di penjara.
Saya dan istri saya juga gak mau.
makasih pak wadid
Makanan buat kalian nih.
Pasti enak-enak semua nih makanannya.
Pokoknya kalau Elsa dikunjungin, pasti dia bakal dapat makanan yang berlimpah.
Lo bener-bener dari keluarga tajir melintir ya, Sa?
Ini juga ada makanan yang awet.
Bisa buat sahur sama buka puasa.
Wah, ini sih bukan lumayan lagi.
Tapi ini makanan mewah.
Hidup kita jadi makin terjamin nih selama puasa.
Tapi gue gak butuh semua makanan ini, Mbak.
Gue bisa keluar dari sini secepatnya.
Jadi gue bisa peluk Keisha setiap hari kayak lo peluk Reina dan Askara, Mbak.
Tapi tolong jangan dimasukin hati ya.
Ya, aku ngerti sih, Ma.
Pasti pikiran dia juga lagi kalut.
Tapi apa yang diomongin Elsa sebenarnya.
Aku setuju dengan apa yang diomongin sih tentang masalah Rena ya.
Semakin Rena ketemu sama Nino.
Semakin Nino punya pemikiran atau dia punya kesempatan untuk merebut Reina.
Yang kamu bilang itu emang benar.
Karena masih ada Keisha dan Elsa yang sangat butuh perhatian dari Nino.
Untuk masalah ini.
Jadi Al berangkat ke Amerika puasa ini?
Tapi aku nggak tahu ya.
Kayaknya masih lama deh.
Soalnya Mas Al punya pekerjaan yang memang harus dia sendiri yang tanganin.
Namanya juga kerja kan.
Ya udahlah, mau gimana.
Terus kamu gimana?
Kamu nanti megang Askara sama Rena sendiri.
Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa, Ma.
Pasti bisa lah.
Namanya juga ibu kan.
Nanti kalau kamu butuh sesuatu.
kamu butuh sesuatu
Gimana kalau misalnya aku aja yang nganterin mama pulang?
Jadi papa habis dari rumah sakit bisa langsung pulang.
Gak perlu harus ke sini lagi.
Coba Mama telepon Papa dulu ya.
Takutnya papa udah menuju ke sini jemput.
Kalau sampai Ricky yang duluan bilang ke Nino.
Jadi berantakan semuanya.
Bisa bisa Nino marah besar nanti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa baru selesai nih, Ma.
Ini papa baru mau jemput mama sekarang.
Ya udah, Pak.
Kalau gitu papa langsung pulang aja.
Nggak usah jemput karena Andin bisa anterin aku kok.
Oh gitu, ya udah.
Kita ketemu di rumah aja ya, Pa.
Hati-hati di jalan ya.
Eh, gimana tadi Ricky?
Nggak macem-macem kan dia, Pa?
Udah, Papa udah ngomong.
Nanti aja deh kita ngobrol di rumah soal ini ya.
Oh ya udah, oke.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau begini caranya.
Ricky nggak boleh deket ke Nino.
Aku ngomong sekarang aja sama Nino ya.
Biar Nino jangan tahu dari Ricky.
Aku informasiin ke Al dulu deh.
Ya dia juga tahu.
Tumben kamu kangen.
Biasanya juga suka nyambut papa kalau papa pulang kantor.
Gak apa-apa kok, Pa.
Tidak.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kalau ada mama dimarahin papa nih.
Datang-datang belum mandi langsung peluk Rena.
Kan papa papanya aku.
Tapi kan papa kotor dari luar.
Untung gak ada mama.
Tapi gak usah bilang-bilang mama ya.
Papa pasti bakal kangen banget sama kamu nih.
Papa mau ke Amerika sebentar.
Ada temennya papa yang butuh bantuan papa di sana.
Jadi papa harus bantuin dulu sebentar.
Amerika itu di mana, Pa?
Jauh banget ya, Pa.
Amerika itu ada di.
Udah pulang kamu?
Kamu.
Capek banget.
Kan udah mau puasa ya.
Kita nyekar deh.
Aku juga mau bilang itu sama mama tadi.
Besok kita nyekar dulu ke makamnya Roy.
Sama mamanya Andin sekalian.
Papa mandi dulu ya.
gak ada salah salah
Mau ke mana sekarang?
Oma mau tunjukin sesuatu.
Kasih ya udah anterin Keisha sama mama.
Aku malah seneng banget akhirnya bisa main sama Keisha.
Dan ketemu sama Elsa lagi tadi.
Masuk dulu ke dalam.
masuk dulu ke dalem
Mama sampai lupa ngajakin kamu masuk.
Ayo masuk dulu yuk.
Mas Al, Rena sama Askara pasti udah nunggu.
Aku. Ya udah sore.
Jadi kayak aku harus pulang dulu.
Terus papa gimana tadi? Ketemu Ricky?
Emang keras kepala Ricky itu, ngeyel orangnya.
Jadi papa tuh udah kasih tahu sama dia.
Karena kejadian kemarin.
Dia malah bersikeras.
Kalau dia bapaknya Keisha.
Masalah ini sama Mas Al ya.
Tadi Al udah minta tolong.
Tadi ada teman-teman kamu di sana.
Tadi Pak Al udah bicara dengan saya.
Hmm, oke, bagus deh kalau gitu.
Semoga Ricky nggak aneh-aneh lagi ya.
Tadi Papa udah ngomong keras kok sama dia.
Aduh, ampun deh.
Udah, pokoknya mama sama papa tenang aja ya.
Gak usah dipikirin masalah itu.
Kan juga ada.
Ada teman-temannya dari Riza juga.
Tapi kalau sampai dia.
Masih macam macam lagi ya.
Papa juga pasti akan bertindak lah.
Jangan terlalu banyak pikiran.
Papa kan juga.
Aku kan juga takut gitu kan.
Ya udah aku pulang dulu ya.
Makasih banyak ya, sayang.
Saya sudah telepon law firm-nya Pak.
Kamar.
Tapi tetap tim dari mereka bilang.
Semuanya harus Pak Amar yang mendesisikan.
Memang pengacara satu itu.
Benar benar luar biasa ya.
Kamu kesel gak sih?
Itu yang saya pikirin juga sih, Pak.
Ngejar-ngejar beliau gitu, Pak.
Mungkin dia sangat ahli di bidang pidana.
Jadi bisa dibilang.
Dia udah dapat julukan sebagai the winner.
Tapi nggak apa-apa, kita coba follow up terus.
Mudah-mudahan kita dapat kesempatan.
Untuk menggunakan jasanya beliau.
Kelar semua desainnya.
kamu kalau mau pulang pulang aja nggak apa apa
Terima kasih ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Si Rafael kenapa lama banget ya?
aku pulang sendiri aja
Sus, tolong bantu saya.
Saya pengen pulang sekarang.
Saya konfirmasi lagi ke dokter ya, Pak.
Dokter udah bilang sama saya.
Kalau saya udah bisa pulang sekarang.
Meski Bapak sudah boleh pulang,
Kita tetap harus mengikuti prosedur.
Ya udah cepet ya, Sus.
Saya nggak betah di sini.
Saya permisi, Pak. Iya.
Bakal ngikutin gue terus deh.
Tapi mau berapa orang pun.
Untuk memiliki Keisha.
Kalau mereka berurusan sama gue.
Siapa ini?
Ngapain telepon saya?
Gini, No, gue pengen nanya.
Dia baik-baik aja kan?
Ada apa ini?
ada apa ini
Segitu dulu aja.
Pasti setelah ini.
Lo nanya ke Om Surya tentang Sarah.
Gak apa-apa ini, tapi nggak terlalu panas, Pak.
Ya, tapi udah tahu panas.
Harus hati-hati gitu.
Mau diobatin nggak?
Nanti aku cuci tangan abis ini. Iya.
Kamu kenapa sih?
Mikirin soal Ricky ya?
Aku tuh kepikiran soal Ricky.
Aku kepikiran itu, Pa.
Ya memang ada baiknya kita secepatnya ngomong sama Nino, Ma.
Apalagi Dino kan gak tahu dari awal cerita soal ini.
Tapi gimana kalau imbasnya bisa kena Elsa juga, Pak?
Soalnya kan mereka lagi mau memperbaiki hubungan.
Itu yang Papa pikirin sebetulnya.
Nggak ada masalah mereka berdua dengan ini lah.
Ya mudah-mudahan soal ini gak bikin Elsa jadi kepikiran ya, Pak.
Soalnya tadi Elsa tuh udah cukup sedih loh.
Iya, tadi suasana di lapas waktu mama nengokin Elsa sama Andin.
Itu mellow banget.
Elsa nahan diri untuk nggak keluar.
Padahal udah mau mewek Elsa.
Elsa juga bilang kalau semalam dia itu sampai pingsan, Pak.
Jadi ikatan batin antara Elsa sama Keisha itu kuat sekali.
Dan soal remisinya dia itu.
Sekarang ini kan lagi ditinjau.
Jadi aku yakin itu juga pasti jadi pikiran buat Elsa.
Karena Elsa kan pengen juga dia buru-buru bisa keluar dari tahanan.
Pengen bareng sama Keisha.
Ya tadi tuh kelihatan sekali Elsa kangen sekali sama Keisha.
Sedih aku ngeliatnya aja, Pak.
Remisinya Elsa kenapa ditinjau kembali, Ma?
Iya, karena Elsa kan waktu itu sempat.
Kabur.
Kayaknya gara-gara itu sih, Pak.
Papa tadi berharap.
Hal itu bukan jadi.
Penghambat untuk remisinya Elsa.
Karena selama ini Elsa udah berbuat baik, Ma.
Nyelamatin ibu gubernur.
Nyelamatin teman-temannya waktu kebakaran lapasnya.
Semoga hal itu nggak jadi masalah ya.
Untuk remisinya Elsa.
Papa mau banget lihat Elsa.
Di luar tahanan, Ma.
Itu akan jadi pemandangan indah buat papa.
Ngomongin soal.
Itu orang. Setiap kali aku dengar.
aku duluan ya
Lagi.
Om baik juga senang.
Ketemu sama Rena.
Ngapain ke sini?
Kangen aja sama Rena.
Makanya mau ketemu.
Ini kenapa tangannya?
Tadi di kelas habis menggambar.
Emangnya Rena suka?
Mewarnai pakai cat gitu.
Kalau begitu nanti.
Om Baik beli cat air.
Ya udah dibeli ya.
Kok kamu udah dulu?
Ada keperluan apa? Ya tadi.
Kebetulan lagi lewat depan.
Terus pengen lihat Rena aja.
Boleh kan, Bu?
Rena pulang sama oma ya.
Nanti Om Baik beliin.
kamu istri berasa
Eh, maaf, Om Baik telepon.
Om Baik kan pernah janji waktu itu.
Ini Om Baik udah beli.
Om Baik antar buat Rena.
Sekarang boleh kan?
Karena Om Baik udah janji.
Ini Om Baik antar sekarang ya.
Rena belum bobo kan?
Belum, Om Baik.
Om Baik datang mau nganterin cat cat warna warni ini ya.
Aku tunggu ya.
Aku selalu aja ngerasa kangen sama dia.
Apa nggak sebaiknya aku sendiri yang nelfon Al sama Andin ya?
Tapi kan tadi udah nitip pesen sama Rena.
Pas banget andin datang.
Orang direkam doang kok.
Kamu ngapain ngerekam rekam aku?
Ya nggak apa-apa, cuma ngerekam.
Enggak jelek sih, saya cantik.
Enggak, cantik coba sih.
Lagi macet ya jalanan ya?
Parah, 3 jam loh, Mas.
Aku pegel banget.
Aku ngantuk banget ini.
Tiga jam dari mana?
Jam dari rumah papa.
Macet banget, aku nggak tahu kenapa.
Iya sih, emang tadi di jalanan macet sih.
Saya juga berangkat dari kantor juga agak.
Lebih duluan tadi supaya ngindarin macet.
Mama belum mandi, jangan deket-deket.
Mama kotor loh, kan dari luar.
Biasanya kalau papa juga habis pulang kerja juga nggak langsung deket sama anak anaknya.
Karena harus mandi dulu, bersih bersih dulu.
Baru habis itu boleh peluk-pelukan.
Duduk di situ sayang.
Saya mijitin kamu dari tadi nih. Oh, masa sih?
Saya garuk ini gatel.
Apa sih, ada apa sih, Mas?
Apa sih gatel lo?
Kalian ngerasa rahasia apa sih?
Rahasia apa nggak ada?
Terus kenapa begini-begini?
Emang ada papa begitu?
Nggak ada kan?
Aku akan melihat.
Tarik power.
Enggak ada.
Aku mau ngeliat dulu.
Udah mandi tuh, Rena.
Mama aja suruh papa mandi.
Kok jadi ngusir?
Nggak, bukan ngusir.
Kan kamu sendiri yang bilang dari luar banyak kumannya. Mandi sana.
Iya, tunggu bentar, baru duduk bentar.
Kenapa sih?
Buru-buru banget ada apa sih nih?
Tarik mama, tarik mama.
Jangan deket.
Ih, maka aku belum mandi.
Ada apa sih?
Ntar dulu capek. Ya. Nah.
Mama mau mandi kok duduk?
Jangan keluar kamar mandi kalau belum bersih.
Kalau gitu nggak boleh main sama Rena sama Askara.
Nanti bau loh.
Baru duduk, tar dulu.
Kan di sana udah duduk di ruang tamu.
Ya emang kenapa sih?
Mas, aku capek.
Capek ini.
Tadi aku mau bilang.
Om Baik mau ke sini.
Buat antarin cat tangan.
Boleh kan?
Mandi dulu ya.
Mandi dulu, biar seger.
boleh gak pak
Nanti lagi dibahasnya ya.
Tunggu mama selesai mandi dulu ya.
Aku keluar dulu ya, Pa.
Siapa tahu Om Baik udah datang.
Cucu oma ngapain di sini?
Kok sendirian? Kamu ngapain?
Lagi nungguin om baik, Oma.
Nungguin Om Baik.
Emang Om Baik mau ke sini?
Kata Om Baik.
Om Baik mau beliin cat tangan buat aku gambar.
Terus Om Baik nganterin catnya ke sini.
Kalau gitu nanti kalau Rena udah gambar pakai cat tangan.
Oma pengen lihat deh gambarnya Rena ya.
Bisa pinter ya.
Makan malamnya udah siap.
Ya udah, oke.
Kalau gitu kita makan malam ya.
Nanti kasih tahu sekalian Al sama Andin ya.
Iya, Kiki ke kamar Mbak Andin ya.
Makasih ya, Ki.
Kamu udah kasih tahu mama sama papa belum kalau Om Baik mau datang?
Apa Al or Andin mengizinkan Nino ke sini ketemu Rena?
Sampai malam gini belum dapat kabar juga besok Pak Nino bisa ketemu Pak Amar atau enggak.
Gak salah sih.
Ternyata emang track recordnya dalam dunia hukum gak kaleng-kaleng.
Kamu lagi baca apaan?
Enggak, ini aku lagi lihat beritanya Amar Mahendra.
Lawyer itu loh, Kak.
Ternyata keren banget ya ini orang.
Seorang pengacara yang sangat profesional.
Hampir semua kasus dia menang.
Walau semua halangan rintangan nggak jadi masalah.
Dengan julukan The Winners.
Kok kakak bisa sampai tahu julukannya The Winner, terus bisa tahu semuanya gitu?
Ya tau lah, tau banget malah.
Enggak, serius kakak kenal? Ya.
Ini jujur nih ya.
Jadi sebenarnya dulu tuh kakak pernah ada sedikit masalah.
Ada kasus lah.
Dan dia menghandle kakak gitu.
Kakak rekrut dia jadi pengacara kakak untuk ngebela kakak.
Ya tau gitu dari kemarin aja aku minta tolong ke Angga ya.
Siapa tahu gara-gara Kak Angga aku bisa ketemu sama Pak Amar.
Mengurus kasus ada masalah, kasus apa maksudnya?
Buat Pak Nino.